Nekat kamu. Gimana kalau orang tua kamu tahu? Gimana kalau Bram menjemput dan ternyata kamu
Bisa mati aku kalau mereka tahu kamu ada di sini. Sudahlah, aku nggak ada waktu mau jawab pertanyaanmu itu. Aku kangen sama kamu. Ayo dong, cepetan. Iya. Aku kan mesti pakai sepatu dulu. Ayo. Aduh. Yanti kekasih hatiku.
Terlebih dahulu kuucapkan terima kasih kepada Simbo.
Yang telah bersedia menjadi kurir cinta kita.
Aku tidak pandai menulis surat cinta.
Tapi akhirnya kupaksakan juga.
Kalau aku tidak membalas suratmu.
Kamu bertambah percaya.
Dan pasti menuduhku tidak mencintaimu.
Aku senang sekali mendengar kamu telah menyadari bagaimana posisi kita saat ini.
Aku harap kamu jangan terlalu memikirkan diriku.
Aku bisa mengatasi semua ini.
Kalau mau jujur.
Sebenarnya aku yang lebih berat menghadapi situasi ini.
Aku harus lebih kuat.
Lebih tabah menghadapi cobaan ini.
Aku tidak mau diriku hancur karenanya.
Aku harus menyelesaikan kuliah.
Aku.
Agar orang-orang tidak memandang rendah pemuda seperti diriku ini.
Bukan maksudku menyindir orang tuamu.
Be, be, be. Catat, be. Catat.
Nah, kalau yang ini be gratis ya. Beres, Den. Tapi ngomong-ngomong, si Tok ke mana kagak kelihatan?
Batang hidungnya. Emangnya ada apa? Ini bukunya udah pol. Gila tuh anak. Mana berani dia ke sini, Be? Masya Allah.
Ada apa? Ngomong-ngomong anaknya berapa sih? 9 orang, Den. Dua meninggal waktu masih kecil. Anak
Saya semuanya perempuan, tapi semuanya udah berkeluarga dan udah berumah tangga.
Emangnya kenapa, Den? Kawinnya gimana tuh?
Nikahnya? Den, masa iya tekdung duluan? Ya kayak orang-orang lain dilamar di
Rumah. Ah, anak saya tuh saya nikah. Terus saya rame-ramein. Nah, saya tanggap rebahannya, Den.
Cuman ada kagak enaknya, Den. Saya di kampung tuh dijulukin Babe Somad jatuh miskin gara-gara anak.
Katanya, buset deh. Masya Allah.
Miskin tapi bahagia kan nggak apa-apa, Be. Daripada kaya nggak bahagia.
Den, Den, ngewarung ini kan cuma tinggal serinya doang. Mana ada sih orang miskin bahagia? Den, saya.
Bahagia nih karena terpaksa, Den. Tuh, yang kaya raya tuh bahagia, bukan kayak saya nih. Buset dah, Den.
Ada nggak di antara anak Babe yang kawin lari? Masya Allah. Amit-amit jabang bayi, jangan sampai deh, Den.
Orang kawin tuh mesti direstuin sama orang tua. Nih Den, ya saya kasih tahu nih. Kalau mau nikah itu
Mestinya orang tua sendiri yang nikahkan, tahu nggak? Alhamdulillah deh saya nih, anak-anak semua saya.
den emangnya kenapa
wein ada aa mau kawin r hisaituk bub latihan
Den, emangnya kenapa? Aden ada.

Kita mati alias meninggal, Den.
Itu yang perlu diingat, Den.
Makasih udah dapat kuliah gratis, Be.
Terima kasih kembali, Den.
Kok buru-buru amat?
Belum juga ngopi.
Sudahlah, ntar nggak bisa tidur lagi.
Ya, ngopi dulu deh.
Ah, nggak usah.
Ya, Be, assalamualaikum.
Jangan lupa yang tadi.
Masa begitu aja udah lupa ente.
Satu, kita keluar lubang.
Yang kedua, kita cari lobang.
Dan yang ketiga nih, Den.
Kita masuk lubang.
Alah, Pak Prayogo ini.
Ada-ada saja bercandanya.
Kalau diladenin, Mas, bisa-bisa kita nggak jadi pulang.
Sudah, nanti bisa keterusan ngobrolnya.
Jadi rencana berikutnya bagaimana, Mas?
Langkah selanjutnya, kenapa kita yang harus pikirkan?
Kita serahkan saja masalah adat istiadat itu kepada yang lebih tua-tua.
Kita tahu beres lah.
Iya, iya, kita terima beres saja.
Seperti biasa, ya toh?
Yang lagi berduaan ini.
Jadi pulang nggak?
Sudah malam nih.
Biarkan saja mereka ngobrol dulu, Pak.
Pulangnya bisa diantar supir.
Mau menginap di sini juga boleh, Bram.
Tapi masih lain kamar loh.
Terima kasih, Om.
Bram, Mama kan sudah bilang.
Iya, Mbak.
Biarpun belum secara resmi.
Tapi supaya dibiasakan gitu loh.
Aku pulang dulu ya.
Selamat tidur, sayang.
sekarang udah bebas ya samseng
Aku
hojo sudah bebas
tolong siap siap ya
sunny tak ada perilaku

Tahu. Gimana kalau Bram menjemput dan ternyata kamu nggak ada?
Aduh, bisa mati aku.
Kalau mereka tahu kamu ada di sini.
Sudahlah, aku nggak ada waktu.
Menjawab pertanyaanmu itu.
Itu tanggung jawabku.
Kamu gak usah kuliah ya.
Mau pergi ke mana?
Aku kan mesti pakai sepatu dulu.
Dulu. Aduh. Kenapa mesti buru-buru sih? Udah, cepetan. Oke.
Ya.
Aku nggak mau diajak ke kantor catatan sipil.